Jelang pengumuman pasangan calon gubernur dan wakil gubernur dalam Pilkada Jawa Timur dan Sulawesi Selatan.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri memanggil sejumlah kader PDIP di kediamannya di kawasan Tengku Umar, Jakarta Pusat.
Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristianto mengkonfirmasi sejumlah nama.
Mulai dari Bupati Trenggalek Emil Dardak, Bupati Ngawi Budi Sulistiono, Bupati Banyuwangi Abdullah Anzwar Anas, hingga Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat.
Selain itu, Megawati juga akan mengadakan telekonferensi dengan Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini yang saat ini sedang berada di Tokyo, Jepang.
Hasto tidak menjelaskan lebih detail terkait nama-nama yang dianggap kuat.
Namun ia mengkonfirmasi bahwa dikumpulkannya para kader merupakan finalisasi sebelum pengumuman pasangan Cagup dan Cawagup yang akan dilaksanakan di kantor DPP PDI Perjuangan pada Minggu esok pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Kami cukup hati-hati karena pasangan calon ini akan terkait dengan masa depan Jawa Timur dan Indonesia.
Karena itulah Ibu Mega pada kesempatan hari ini setelah beliau pulang dari Eropa untuk bertemu dengan beberapa tokoh dan kader-kader PDI Perjuangan.
Kalau Jatim ya otomatis.
Masukan, saran, pendapat.
Karena beliau kan juga paham bahwa saya wali kota 10 tahun di Blitar dan saya pernah lama di Jawa Timur.
Sehingga kami sampaikan bagaimana potensi Jawa Timur, termasuk sekarang calon-calon yang muncul kan banyak nih, ya.
Dan kebetulan kami kenal.
Kami memahami bahwa beliau ingin menyerap energi.
Energi yang terkait Jawa Timur.
Makanya mungkin kami mewakili kawasan selatan ini diminta untuk menyampaikan perkembangan apa yang terjadi di lapangan.
Namun ya itu, saya pikir dalam konteks Pilgub Jawa Timur ini adalah bagian dari proses beliau untuk ini energinya nih ngumpul semua lah gitu dengan memperoleh atau memanggil kami-kami ini ke kediaman beliau. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Trevi Pradipta di rumah
Masyarakat Jawa Barat adalah masyarakat religius. Untuk itu, dalam memilih gubernur, masyarakat
Memilih figur yang dianggap mewakili umat Islam di Jawa Barat. Masyarakat Jawa Barat itu kan.
Masyarakat yang religius, ya, religius nasionalis. Oleh karena itu, kenapa misalnya dalam pemilihan
Gubernur lebih condong kepada figur, ya. Tentu yang dicari adalah figur santri tapi intelek. Nah,
Itulah makanya mungkin Gubernur Aher memenangkan dua kali. Gitu. Dengan jumlah penduduk terbesar di
Indonesia yakni 47 juta jiwa, 97,20% penduduk Jawa Barat beragama Islam. Dan secara geografis
Wilayah Jawa Barat terbagi menjadi tiga karakter masyarakat, yaitu Bodebek Karpur yang meliputi
Wilayah Bogor, Depok, Bekasi, Karawang, dan Purwakarta, pesisir pantai utara, Karawang, Subang, Indramayu, dan
Cirebon, serta wilayah Pariangan Barat dan Timur, yaitu Kota Bandung, Garut, Tasikmalaya, Ciamis, dan Banjar.
Dari lokasi tersebut, karakter masyarakat Priangan Barat dan Timur sebagai masyarakat pedalaman dan
Ini gitu, Priangan Barat maupun Priangan Timur. Kalau di wilayah pesisir itu lebih rendah.
Gitu. Di perbatasan dengan DKI juga rendah seperti itu. Jadi, Namun pada akhirnya partai politik hanya
Sebagai sarana saja, menurut Edi Setiadi, masyarakat akan memilih figur yang mewakili masyarakat Islam.
Figur yang dianggap cerdas dan mampu melakukan perubahan.
Partai itu hanya sebagai perahu saja ya, tunggangan untuk ya meraih kekuasaan sebagai.
Bupati, wali kota atau gubernur. Nah, oleh karena itu makanya sekarang calon-calon ini saya kira.
Lebih mengandalkan kepada figur dan bagaimana menarik simpati masyarakat yang terkenal di.
Jawabannya santri. Itu kuncinya. Hingga saat ini baru Partai Nasdem dan PKB yang sudah resmi
Memberikan rekomendasi kepada bakal calon gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil. Sementara partai lain
Seperti PDI Perjuangan, Golkar, Demokrat, Gerindra, PKS, P3, PAN, dan Hanura belum secara resmi memberikan
Surat rekomendasi. Robi Sofwan Amin, Bandung. Kita kembali ke kediaman Ketua Umum PDIP Megawati.
Soekarno Putri di kawasan Teuku Umar, Jakarta Pusat. Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Trevi. Trevi,
Bagaimana dengan update terkini terkait pengumuman pasangan calon gubernur dan wakil gubernur untuk
Pilkada Jawa Timur dan Sulawesi Selatan. Adakah informasi terbaru mengenai ini?
Baik, selamat sore Yuda. Terkait dengan pengumuman dari PDIP sendiri untuk calon wakil
Gubernur dan calon gubernur Sulawesi Selatan maupun Jawa Timur belum dapat saya sampaikan.
Karena pada sampai saat ini konvers tersebut belum juga diadakan dan saya mendapat kabar bahwa
Pers tersebut baru akan diselenggarakan pada pukul 18 nanti. Dan benar Yudi, tadi Anda sempat bilang ada beberapa kader yang datang ke
Kediaman Ibu Megawati pada hari ini dari Emil Dardak, Budi Kanang, Abdullah Azwar, dan juga Jarod.
Dan juga Risma yang dihubungi melalui telekonferensi yang ada di Jepang sana. Dan tadi saya juga
Sempat mendengar beberapa kabar santernya, ada dua nama kuat yang dapat digusung oleh PDIP untuk
Menjadi calon gubernur dan juga calon wakil gubernur Jawa Timur. Dan nama tersebut adalah
Budi Kanang yang pada saat ini menjabat sebagai Bupati Ngawi dan juga Abdullah Azwar yang pada
Saat ini menjabat sebagai Bupati Banyuwangi. Dan namun Yudi, sampai saat ini info tersebut belum
Dapat saya pastikan benar adanya karena sekali lagi konvers tersebut belum mulai dan baru dapat.
Saya pastikan mungkin sekitar 18 malam nanti. Demikian. Jawa Timur yang cukup besar dengan
Jumlah pemilihnya, apakah nanti akan ada strategi-strategi seperti apa yang akan ditetapkan oleh PDI?
PDIP. Apakah Anda sudah mendapatkan bocoran sedikit mengenai hal ini? Ya, baik. Terkait dengan strateginya, tadi saya juga
Sempat mendengar sedikit saja bahwa sebenarnya mereka PDIP akan mencoba yang terbaik untuk.
Pencalonan wakil gubernur dan gubernur Jawa Timur nanti. Namun sekali lagi info detail terkait dengan
Hal tersebut belum dapat saya sampaikan karena sekali lagi konvers belum mulai.
informasi terkait akan diumumkan secara resmi pada besok pada besok pukul delapan pagi pada hari ini

mcmahon kandungan masih sekitar dua jam lagi kami
mcmahon kandungan masih sekitar dua jam lagi kami dapatkan informasi tersebut selama berdekat

dapatkan informasi tersebut selama berdekat kembali reper